Seorang pegawai kelurahan di Kabupaten Tangerang, Banten dibekuk polisi lantaran memasukkan IKTP dan kartu keluarga.
Selain mengamankan puluhan IKTP dan juga kartu keluarga palsu, polisi juga menyita satu unit komputer dan printer sebagai alat cetak.
CS pegawai kelurahan yang memasukkan EKTP dan kartu keluarga ini hanya bisa pasrah saat digelandang polisi ke Mapolsek Kelapa II, Tangerang.
Pria berusia 37 tahun ini ditangkap di rumahnya di kawasan Kelapa II, Tangerang saat tengah mengerjakan pesanan eKTP.
Dari lokasi penangkapan, polisi berhasil menyita barang bukti belasan eKTP dan kartu keluarga palsu, satu unit komputer serta printer sebagai alat cetak eKTP.
Berdasarkan pemeriksaan, CS mendapatkan belangko EKTP dan kartu keluarga asli dari seorang oknum pegawai negeri sipil di Kabupaten Tangerang.
Satu lembar ektp dan kartu keluarga.
Palsu buatan CS dibanderol seharga Rp150.000 hingga Rp300.000.
Jasa pemalsuan ektp dan kartu keluarga palsu ini sudah beroperasi selama 6 tahun.
Pelaku mengaku hanya memerlukan waktu 5 menit untuk mencetak eKTP palsu.
Kini kepolisian Polsek Kelapa II tengah melakukan penyelidikan terkait adanya pegawai negeri sipil yang menyuplai belangko EKTP dan kartu keluarga.
Menurut tersangka, belangko ini asli, dia mendapatkan dari oknum yang masih kami dalami.
Oknum yang ada di salah satu kelurahan. Ini salah satu kelurahan ya, masih kita dalami.
Kabupaten Tangerang. Ya.
Di Kabupaten Tangerang.
Ya, masih oknum yang jelas menurut keterangan dia ini asli.
Kini CS mendekam di sel tahanan Mapolsek Kelapa II dan terancam hukuman 6 tahun penjara.
Dodi Wahyudi, Tangerang.